Kalau gitu jangan lupa besok ya saya tunggu di kantor ya sama calonnya. Cocok.
Pengen tahu deh si Keket kayak gimana sih?
Pasti ekspresinya wah, luar biasa.
Pas dia gondok kesel.
Karena Abah berondong bawa calonnya.
Dan Cathy calonnya adalah OB di kantor.
Itu kayak senyum-senyum seneng.
Kayak ya hanyut-hanyut juga baper gitu, Sin.
Tapi ujung-ujungnya bokap gue tuh kayak.
Ya agak marah gitu sama gue.
Karena bokap gue bilang kalau dia kan masih punya istri.
Jadi gue gak boleh berharap lebih sama hubungan dia dan Tante Farah.
Pokoknya lo tenang aja, Re.
Yang penting sekarang kita bangun dulu pondasi cinta bokap lo sama Tante Farah.
Nanti baru pelan-pelan kita runtuhin cintanya bokap lo sama Adriana.
Biar mereka jadi cerai beneran, oke?
Yep, setuju banget. Semangat. Oke, bye. Life's good. Kok tumben tampil beda banget? Gak perlu gue komentar dari lo. Mau gue.
Itu nggak penting. Gue ini nyamar, Lex. Nyamar supaya suami gue itu nggak tahu kalau kita lagi ketemu. Karena suami gue tuh lagi curiga banget sama gue.
Siapa tahu kalau di sini ada teman-teman suami gue.
Nanti yang ada nyampein ke suami gue.
Gue males banget ribut sama dia.
Jadi ya gue nyamar aja kayak begini.
Gak kelihatan Adriananya kan?
Iya sih, benar juga.
Udah sholat belum?
Sholat dulu dong.
Dan jangan lupa doain aku biar aku makin sayang sama kamu.
Itu suara Boy.
Gombal banget sih dia.
Basi, boy, basi.
Lu benci sama Boy atau Reva?
Sama kayak gue benci sama Boy.
Bukan cowok baik-baik.
Boy itu mempermainkan hatinya Reva.
Dan gue gak mau.
Anak tiri gue dimainin.
Perasaannya sama laki-laki.
Gak banget kan? Sok kecakepan.
Padahal dengan Alex deh ke mana-mana.
Ini gak ada suara gue ya?
Suaranya Boy semua.
Gue dikerjain sama tuh anak racikan.
Kok kayak suara gue.
Aku bener-bener dikerjain sama dia.
Gue udah capek ke sana sini.
Berantem sama dia.
Tapi gue dikerjain.
Dengar baik-baik ya.
Jika gue akan simpen handphone lo.
Tuh sama dia.
Oke, satu sama minumannya.
Yang favorit juga.
Kamu udah pesen makan?
Kok skripnya gini banget ya?
Wah, ini mah butuh revisi-revisi kecil.
Nanti si Keket.
Gini aja dia.
Atau lagi sibuk apa nelfon.
Selamat malam, Pak Fuad.
Malam, Bu Marisa.
Ada apa ya, Pak? Malem malem.
Nelpon saya, Pak. Kenapa ya, Pak?
Buat syuting iklannya Ibu kondisikan besok ya.
Ini skripnya aja masih butuh.
Maksud saya bukan syuting beneran.
Jadi nggak canggung, Bu.
Apalagi kan Ibu tahu.
Abah kan baru sekali ini syuting iklan.
Sebelumnya kan cuma pemotretan aja, Bu.
Pas syuting benerannya.
Tidak take berulang-ulang, Bu.
biar hasilnya bisa dianggap
Lebih maksimal.
Ah, nggak apa-apa, Pak. Terserah Pak Fuad aja.
Saya mau ngikut aja.
Boleh, Pak, siap, Pak.
Terima kasih atas kerjasamanya ya, Bu.
Iya, sama-sama. Terima kasih, Pak. Selamat malam.
Ini mamanya si Boy.
Ini teh Madam Markisa nelpon.
Saya angkat dulu ya, Teh ya.
Ada apa ini teh gerangan malam-malam?
Ya enggak lah, Bah.
Ya jelas saya nelfon abah malem malem nih.
Karena ada kerjaan.
Masalah kerjaan nih, Bah.
Maaf ya, punten.
Datang ke kantornya Marisa.
Ini ada perihal apa ya, Bu?
Kalau boleh saya tahu ya, madam.
Iya, kita ada sedikit latihan.
Jadi kita latihan dulu.
Datang dulu ke kantor, oke?
Pakai latihan segala.
Walah, jiga perang wae.
Supaya si Abah itu.
Nanti pas syuting benerannya.
Maksudnya si Alian mungkin.
Biar Abah tuh bisa.
Mendapatkan chemistry sama si Keket.
Oh, biar sekali teke teh ya.
Ya, boleh boleh boleh.
Jadi memang saya teh agak busy.
Ya, jelma sibuk.
Besok teh ada urusan sebentar paginya.
Percetakan undangan pernikahan saya.
Bah, sekalian aja, bawa aja ke kantor.
Biar dikenalin sama Marissa.
Oh ya udah, kalau gitu jangan lupa besok ya saya tunggu di kantor ya.
Sama calonnya cocok.
Pengen tahu deh si Keket kayak gimana sih.
Wah, luar biasa.
Pas dia gondok kesel.
Abah berondong bawa calonnya.
Dan Cathy calonnya.
Adalah OB di kantor.
Besok setelah dari percetakan.
Ikut ke kantornya Madam Markisa.
Karena saya teh ada latihan.
Itu latihan perang.
Ya udah, saya ikut aja.
Belum sah nikah aja udah terserah.
Terserah nurut pisan ini teh.
Jadi pengen buru-buru disahkan itu.
Kang Abah tuh gak enak sama Nadia.
Sok lupa kalau ini teh.
Sok lupa mah nyamuk. Maaf.
Thank you udah bantuin gue ya.
Gue juga senang.
Gue juga senang udah bantuin lo.
Gue harap juga dinernya bukan cuma ini aja.
Lain kali juga bisa.
Dan jangan cuma karena lo butuh bantuan gue aja.
Lo mau bawa dinner.
Gak apa-apa.
Maksudku tuh ya juga.
Nextnya ke depannya ya.
Kita bisa dinner-dinner lagi kayak gini.
Pokoknya gue janji deh, ya.
Males banget nih gue dinner sama lu.
Lo itu udah jelas-jelas bukan tipe gue banget, tau gak sih?
Dan gue yakin.